Kita tunggu aja atau gimana?
Kita tunggu aja.
Saya harus balik lagi ke kantor.
Kang Mus kan tadi udah pulang.
Perlunya sama Cecep.
Kalau kita salah.
Kalau kita kerjanya dianggap gak benar.
Bang Edi tahu dari mana?
Saya nggak tahu.
Apakah biaya operasional?
Sudah bisa dicairkan.
Ibarat motor atau mobil.
Gak bisa jalan.
Kalau nggak ada bensin.
Ya, saya tahu.
Kamu pernah ngomong apa ke Bang Edi?
Kalau ketemu Bang Edi.
Saya cuma ngasih setoran.
Ke Kang Reno.
Apa saya sama yang lain dianggap salah?
Karena pernah ada yang ngelawan.
Kalau itu masalahnya.
Ke kamu juga ada yang lawan.
Tukang parkir pasar.
Di sini, Bu, parkirnya.
Kalau itu beda.
Atau kamu dia sikat?
Terus ngasih serangan balik.
Uang yang kalian butuhkan banyak.
Bertahap juga bisa.
Sesuai dengan pelaksanaan program.
Kita nggak usah berdebat.
Sekarang gini aja.
Rencana dalam waktu dekat apa?
Saya mau bertemu dengan beberapa tokoh masyarakat.
Dan tokoh pemuda.
Tergantung dari Bang Edi sendiri.
Kita ketemu Bang Edi.
nanti serena pulang
Ami nggak masuk, ke mana ya?
Paling ada urusan keluarga.
Junaidi jangan tahu.
Kalau saya sudah tahu.
Kamu disuruh jadi mata-mata.
Bos, bukan Pak.
Itu si bapak minta bil.
Mintanya ke Teteh.
Telepon aku di reject sama Ami.
Hai, kamu yang di sana.
Baik, ada apa nelpon?
Saya cuma mau nanya, gimana kabar aksi berantas copet?
Sejak Pak Junaidi ketemu sama bos saeb, Pak Junaidi nggak pernah ngebahas itu lagi.
Mungkin kena racun omongan bos saeb.
Udah dulu ya, aku lagi kerja.
Teman Teteh kenapa Junaidi?
Tadi waktu nelpon, Teteh nyebut nama Pak Junaidi.
Dia nggak kenal. Cuman aku pernah cerita kalau bos aku namanya Pak Junaedi.
Kalau bos saeb siapa?
Aku kasih tahu juga percuma, kamu gak kenal.
Kok Teteh kenal sama temannya Pak Junaedi?
Aku gak kenal.
Cuma pernah diceritain sama temen aku.
Kalau mantan bosnya teman Pak Junaedi.
Kok teman Teteh tahu kalau mantan bosnya teman Pak Junaedi?
Biasanya Kang Reno jadi pejabat teras.
Seharian dia kerjanya cuma duduk di teras.
Kan katanya sekarang sibuk di terminal.
Bang Edi kayaknya nggak ada.
Kita tunggu aja atau gimana?
Kita tunggu aja.
Saya harus balik lagi ke kantor.
Kang Mus kan tadi udah pulang.
Perlunya sama Cecep.
Aku tuh minta Kang Ujang mampir dulu.
Tapi kalau cuma nganter aja terus langsung pergi lagi.
Kang Ujang tuh jadi kayak tukang ojek.
Gak apa-apa dibilang tukang ojek juga.
Berarti kalau Kang Ujang nganter jemput, aku harus bayar.
Darwin ada perlu.
Kan kamu yang ngajak ke sini.
Saya, Darwin sama Ijang ada perlu.
Masih ada perlu sama saya?
Reno nggak ngasih tahu kalian dipecat.
Saya, Darwin, Ijang, dikasih taunya sama Agus.
Kang Renonya sibuk di terminal.
Kalau sudah tahu kalian dipecat.
Harusnya kalian sudah nggak ke sini lagi.
Agus sudah ngasih tahu kalau saya, Ewing, Ijang sama Otoy dipecat.
Tapi Agus nggak ngasih tahu alasannya.
Kalian kerja ikut saya tanpa perjanjian kerja tertulis.
Kalian bukan pekerja yang dilindungi undang-undang.
Saya bisa memecat kalian.
Kapan saja tanpa harus memberitahu alasannya.
Aduh, lupa. Aku belum buatin minum.
Kang Ujang mau aku buatin kopi atau teh?
Pertanyaannya bukan usah atau nggak usah.
Tapi Kang Ujang mau aku buatin kopi atau teh?
Kang Darman balas dendam karena anak buahnya kami hajar sampai patah tulang.
Tadi salah satu anggota saya sudah dia hajar sampai.